Bos teh lihat Yayan gak?

kamu jan apa yang mikirin si yayan
Ngapain mikirin si Yayan?
Yang dipikirin itu gimana cara ngegagalin mereka berdua.
Iya bos, beres.
Saya akan pantau terus pergerakan si Kemet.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
Sopi gak mau emak sama abah nanti ikut sedih.

Nangisnya jangan kenceng-kenceng.
Nanti si Neng denger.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
Mau gimana lagi, Bu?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
Bapak mau ngopi, Bu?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
Sama semua perjuangan lu, Met.
Kalau malam itu lu gak ke rumah Eros.
Lu gak bakalan tahu kalau Eros kabur.
Lu gak bakal nyusulin dia.
Dan lu gak akan jadi nikah.
Kalau kamu ingin merubuhkan tembok.
Kamu harus terus memukulnya.
Saya serius, cuy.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
Kamu mau mendengarkan saya ngomong apa tidak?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
Karena kamu tidak akan tahu kapan tembok itu akan rubuh.
Gak sehat lagi deh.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
Oke tuh.
Ogut yang bakalan mukul terakhir.
Bukan begitu maksudnya, Cuy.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
Bener juga lu, Met.
Oh, pasti benar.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
Pestanya kan 2 hari.
Dilamar gak ngasih tau Eme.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
Eros juga gak nyangka orang tuanya Akemi datang tadi pagi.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
Alhamdulillah.
Mete seneng dengernya.
emek itu senang dengarnya

Teh denger kamu dilamar dari Kang Piping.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
Kalau seminggu lagi mah kamu teh harus dipingit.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
Minggu depan, Emeh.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
Emi tahu kamu udah bilang.
Maksud Eme, minggu depannya tuh hari apa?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
Hari Sabtu, Meh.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
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Sampai jumpa.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Aku.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Sampai jumpa.